Rekapitulasi penghitungan suara Pilgub Jatim oleh KPU Jatim.
Menetapkan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Khofifah Emil.
Sebagai peraih suara terbanyak dengan 10 juta lebih atau 53,55%.
Sedangkan pasangan Gus Ipul Putih sebanyak 9 juta lebih atau sekitar 46%.
Pejabat KPU Jatim menyebut peluang calon nomor urut 2.
Untuk mengajukan gugatan ke MK tipis.
Setelah rekapitulasi, KPU Jatim belum bisa segera menetapkan gubernur dan wakil gubernur.
Karena masih menunggu waktu adanya kemungkinan pengajuan gugatan perselisihan hasil pilkada atau PHP.
Paslon diberikan waktu 3 hari setelah penetapan untuk mengajukan gugatan.
Pada 23 Juli nanti, Mahkamah Konstitusi akan mendata semua pengajuan gugatan PHP dari tiap daerah.
Jika tidak ada pihak dari Jawa Timur yang mengajukan gugatan,
Maka KPU bisa segera menetapkan hasil rekapitulasi final.
Penetapan gubernur dan wakil gubernur.
Komisioner KPUD Jatim bidang teknik mengatakan,
Paslon Cagup Cawagup nomor urut 2 berpeluang tipis melakukan gugatan.
Kalau kemarin Jawa Timur sudah melakukan penetapan di tanggal 7 Juli 2018.
Sejak waktu itulah setiap tim pasangan calon bisa mengajukan gugatan.
Kemudian yang kedua,
Rentang persentase untuk setiap pasangan calon melakukan upaya hukum gugatan PHP di MK.
Khusus untuk Jawa Timur, karena jumlah penduduknya di atas 10 juta.